Masih dari KPK terkait dugaan korupsi penerbitan surat keterangan lunas BLBI.
KPK memeriksa mantan Menteri Keuangan di era Presiden Megawati Soekarno Putri, Budiono.
Dengan mendatangi KPK lebih awal dari hari yang dijadwalkan,
Budiono diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Syafruddin Arsyad Temenggung.
Budiono merupakan anggota Komite Kebijakan Sektor Keuangan atau KKSK.
Saat Badan Penyehatan Perbankan Nasional atau BPPN.
Mengeluarkan surat keterangan lunas kepada Bank Dagang Nasional Indonesia.
Mantan pejabat lain yang telah diperiksa KPK dalam kasus SKL BLBI adalah Kwik Kian Gie.
Mantan Kepala Bappenas di era Megawati ini diperiksa juga sebagai saksi untuk tersangka.
Mantan Kepala BPPN Syafruddin Arsyad Temenggung pada 11 Desember 2017 lalu.
Sebelumnya, Kwik Kian Gie juga sudah dua kali menjalani pemeriksaan dalam kasus ini di tahun 2017.
Yakni pada April dan Juni 2019.
Ada juga nama Rizal Ramli, mantan Menko Perekonomian lainnya yang telah diperiksa KPK.
Rizal diperiksa pada awal Mei tahun lalu.
Rizal mengaku dirinya diperiksa sebagai saksi ahli dan bahkan sudah pernah diperiksa untuk dimintakan pendapat dalam kasus sejak 3 tahun lalu.
Mantan Ketua BPPN Syafruddin Temenggung sendiri sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK pada Desember
2017 lalu.